Sebuah minibus yang mengangkut rombongan pengantin mengalami kecelakaan dan terbalik di Jalan Raya Magetan, Madiun.
Akibat kejadian ini belasan penumpang menderita luka-luka.
Sementara di Jombang, sebuah bus syarat penumpang terbalik akibat menghindari kendaraan yang berbelok secara mendadak.
Ibu paruh baya ini menangis begitu mengetahui minibus yang mengangkut rombongan keluarga mengalami kecelakaan terbalik di Jalan Raya Magetan Madiun Minggu siang.
Minibus berpenumpang belasan orang ini baru saja menghadiri acara resepsi pernikahan di Desa Bulu Sukomoro.
Namun naas saat perjalanan pulang, bus yang melaju kencang tiba-tiba oleng dan menabrak.
Pohon hingga tersangkut di atas sungai. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa itu.
Di Jombang, bus terguling juga terjadi di Jalan Raya Desa Kayen, Kecamatan Bandar Kedung Mulyo.
Seluruh penumpang bus yang berjumlah 30 orang selamat.
Namun dua orang mengalami luka ringan dan dibawa ke puskesmas terdekat.
Kecelakaan terjadi akibat sopir bus membanting setir karena berusaha menghindari kendaraan di depannya yang tiba-tiba berbelok secara mendadak.

Sementara itu di Mojokerto, dua pelajar tewas mengenaskan di jalan raya setelah motor yang dikendarainya terjatuh dan tertabrak truk.
Korban yang tidak dapat mengendalikan sepeda motornya setelah terperosok ke dalam lubang hingga terjatuh dan terlindas ban truk.